Kejaksaan Agung mengklaim sudah mengantongi nama-nama calon tersangka kasus PT Asuransi Jiwasraya yang diduga merugikan keuangan negara 13,7 triliun rupiah.
Kejaksaan tidak akan terburu-buru mengumumkan nama calon tersangka sebelum penyidik menerima hasil audit kerugian negara dari Badan Pemeriksa Keuangan.

98 orang saksi terkait kasus dugaan korupsi asuransi Jiwasraya.
Dari 98 saksi yang diperiksa penyidik, ada kemungkinan menjadi tersangka.
Burhanuddin mengaku tak ingin terburu-buru mengumumkan nama tersangka karena menyangkut banyak pihak dan merugikan keuangan negara.
Penentuan tersangka itu lama sekali. Tolong beri kesempatan kami di sini.
Kenapa? Transaksi yang terjadi itu hampir 5.000.
Transaksi lebih. Dan itu memerlukan waktu.
Tidak bisa, saya tidak ingin gegabah.
Dan teman-teman dari BPK sangat membantu kami.
Ini dalam rangka pengungkapan.
Kenapa? Kami ingin siapa yang paling bertanggung jawab di sini.
Dan itu dalam waktu insya Allah.
Dalam waktu 2 bulan, kami sudah bisa segera pada teman-teman untuk mengetahui siapa pelakunya.
Sementara itu, Ketua BPK Agung Firman Sampurna mengungkapkan 16 temuan terkait dengan pengelolaan bisnis, investasi, pendapatan, dan biaya operasional Jiwasraya tahun 2014 hingga 2015.
Temuan tersebut antara lain pembelian saham PT Sugih Energi Tbk, PT Trikomsel Oke Tbk, dan PT Yurika Prima Jakarta Tbk tahun 2014 hingga 2015 yang tidak didukung oleh kajian usulan penempatan saham yang memadai.
PT Asuransi Jiwasraya juga berpotensi menghadapi.
Risiko gagal bayar atas transaksi investasi pembelian surat utang jangka menengah PT Hanson International.
Jiwasraya juga dinilai kurang optimal dalam mengawasi reksadana yang dimiliki.
PT AJS berpotensi terhadap resiko gagal bayar atas transaksi investasi pembelian medium term note dari PT Hanson International.
Dan PT AJS kurang optimal dalam mengawasi reksadana yang dimiliki dan terdapat penempatan saham secara tidak langsung di satu perusahaan yang berkinerja.
Kurang baik. Jadi ini sudah dideteksi semenjak tahun 2000.
Saat ini BPK sedang melakukan dua pekerjaan untuk mengaudit Jiwasraya, yakni pemeriksaan investigatif untuk memenuhi permintaan DPR dan perhitungan kerugian negara.
Karena kasus ini memiliki dampak sistemik yang cukup luas karena melibatkan banyak pihak dan kerugian negara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kita akan langsung bahas terkait skandal di Jiwasraya ini dan untuk mengungkap siapa kemudian aktor intelektualnya.
Bersama saya sudah ada beberapa narasumber.
Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR RI.
selamat malam bang andre
Selamat malam, Mas Ferdi.
terima kasih bang andre sudah hadir malam ini
Pak Irfan Raharjo, analis asuransi.
selamat malam pak irvan
Selamat malam, Mas.
Terima kasih Pak Irfan sudah hadir.
Dan Boyamin Saiman, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Bang Boy, terima kasih.
Sudah hadir malam ini, saya ke Bang Boy dulu kalau gitu.
Sembari juga menunggu bagaimana kemudian pendalaman audit investigasi dari kasus ini, skandal ini.
Dari aspek hukum apa yang bisa masih kita lihat, perspektif apa yang mungkin masih bisa kita lihat celahnya untuk kemudian ini bisa diungkap seluas-luasnya begitu?
Ya kan Jiwasraya itu saya waktu jadi pelapor kasus ini tanggal 15 Oktober 2018 itu kan seminggu sebelumnya mengumumkan gagal bayar.
Sebagai orang yang pernah di asuransi.
Di Bumi Putra juga pernah saya, Pak Irwan tahu gitu.
Dan pernah di perusahaan asing awal-awal saya itu agen asuransi.
Apa pun kalau sudah gagal bayar itu pasti ini dicuri uangnya.
Karena kalau tidak dicuri pasti semua running dan tidak akan pasti gagal bayar.
Maka saya langsung seminggu aja udah lapor ke Kejaksaan Tinggi.
Bulan November sudah penyelidikan.
Bulan Juni sudah penyidikan.
Dan saya mendorong diumumkan di bulan Oktober juga.
Terus kemudian diumumkan oleh Kejaksaan Tinggi.
Tiba-tiba ini rame karena gagal bayarnya semakin besar.
Pada saat itu masih 800.
Tapi kemudian di tahun 2019 itu Oktober aja sudah.
Apalagi sebenarnya sudah sampai November itu sudah di angka 12 T.
Jadi sesuatu yang.
Tapi sebelumnya saya pasti waktu awal aja berani lapor itu.
Karena memang yakin ini nanti pasti kalau sudah jatuh tempo semua saving plan-nya itu.
Sampai angka kalau katanya preminya dapat 52 triliun.
Berarti bisa minimal separuh kerugiannya nanti kalau sampai tahun 2025.
Jadi itu pasti tidak mungkin ada lagi yang bisa menyelamatkan.
Kasus ini masih memang secara hukum harus proses running.
Untuk ke pengadilan siapa pun yang bertanggung jawab.
Terutama mantan direksi lama.
Dan kemudian siapa yang mendapatkan keuntungan.
Dan mendapatkan keuntungannya wajar atau tidak wajar.
Pasti tidak wajar dan pasti terjadi persekongkolan di situ.
Sangat sederhana sebenarnya.
Kalau bicara asuransi, Pak Irfan Raharjo.
Sama kita-kita itu sudah hafal.
Waktu di Bumi Putra dibobol oleh Optima itu kan sebenarnya sederhana juga.
Mestinya itu dicairkan bersama-sama untuk beli saham.
Tiba-tiba oleh Optima dibayar.
Terus kemudian dilaporkan polisi.
Tapi malah dapat sp 3 dianggap sebagai bisnis biasa.
Katanya rugi gitu kan. Ya.
Dalam posisi ini ya sebenarnya nggak mungkin ini bisa ditalangi dengan apa pun pada posisi tertentu.
Maka ini pasti akan running sebagai sebuah tindakan korupsi.
Karena di BUMN.
Tapi kan BUMN sekarang sedang berusaha untuk menyelamatkan.
Atau menyehatkan kemudian keuangannya ini.
Sehingga juga penegakan hukumnya juga berjalan begitu.
Ya silahkan aja itu penyelamatan.
Tapi menurut saya suatu yang muskil juga.
Karena misalnya nanti katanya ada aksi untuk mendirikan anak perusahaan.
Itu asuransi umum.
Asuransi umum mungkin mau dibuat monopoli seluruh Indonesia.
Gedung pemerintah, kendaraan pemerintah mau dibawa ke sana semua.
Sehingga mendapatkan duit masuk untuk membayar Jiwasraya yang live-nya gitu.
Nanti semua holding itu mau di cover oleh asuransi Jiwasraya.
Maupun karyawannya loh misalnya.
Dan juga yang umum.
Yang artinya kendaraan, gedung dan lain sebagainya.
Kalau punya kapal.
Mau semua di cover ke situ.
Tapi menurut saya juga bisa kena KPPU nanti.
Jadi ya jangan sampai menyelesaikan masalah.
Tapi dengan masalah baru.
Yang penting hukumnya lurus saja dulu.
Dan saya sampai kemarin.
Datang ke Kejaksaan Agung itu ngancam.
Kalau sampai Februari belum ada tersangka.
Saya gugat pra peradilan.
Saya lawan KPK aja menang.
Apalagi cuma urusan kayak begini.
Saya tahu persis di dalamnya asuransi kayak apa.
Walaupun kemudian hari ini tidak ada sesuatu yang baru yang Anda dengar.
Bahwa ini juga masih berjalan.
Ada 5.000 transaksi juga yang masih ditelusuri.
Ada 98 saksi yang juga masih diperiksa.
Waktu saya lapor Oktober itu aja sudah punya gambaran kok.
Yang ini misalnya Jiwasraya itu membeli saham-saham.
Yang sudah dipegang orang.
Digoreng terus kemudian.
Harusnya waktu ini jatuh tempo dibeli kembali oleh penjual.
Tapi tidak mau.
Berarti kan memang ini digoreng.
Sebenarnya itu satu.
Berkaitan dengan ada satu orang.
Entitas perusahaan itu yang.
Jiwasraya membayar sampai di angka 12, 11,9.
Sekian triliun.
Tapi setelah dijual cuma laku 3 triliun.
Sehingga Jiwasraya hampir rugi itu 8 triliun.
Itu hanya satu entitas.
Itu yang paling besar.
Yang itu 1,5 triliun.
Tapi dia beranak pinak.
Nah, hari ini juga.
Saya melaporkan ke kepolisian sebagai.
Praktek bank gelap dari perusahaan yang ikut menikmati keuntungan dari Jiwasraya.
Gembar-gembor waktu kemarin itu di Kejaksaan Agung.
Bahwa MTN-nya itu sudah dilunasi.
Jangan-jangan dilunasi dengan uang yang bank gelap ini juga gitu kan.
Tadi ditanya ini apa hubungannya?
Ya dua peristiwa yang berbeda.
Tapi bisa aja uangnya saling menutupi.
Ke Pak Irfan kalau gitu.
Jaksa Agung sudah menyampaikan.
Bahwa kemudian akan ditunggu sampai 2 bulan ke depan ini.
Apakah terlalu lama nanti?
Karena memang dinyatakan tadi oleh Ketua BPK.
Ini kasus yang besar begitu.
Ini memang harus hati-hati gitu.
Bagaimana?
Nampaknya BPK tidak seperti yang dijanjikan kemarin.
Bahwa akan ada temuan yang sangat fantastis.
Di luar dugaan.
Namun hari ini nampaknya belum ada.
Ada angka-angka yang diperkirakan.
Tapi kasus ini sebetulnya sudah jauh lebih dulu kita kenal.
Ketika BPK di 2016 sudah pernah melakukan audit.
Dengan tujuan tertentu.
Untuk operasi usaha perusahaan di 2000.
Temuan itu sudah sedemikian lengkap sebetulnya ketika itu.
Tapi tidak ada tindak lanjut.
Setelah kita ramaikan ini.
Baru kemudian kejaksaan memeriksanya lagi.
Padahal sebetulnya kejaksaan ini.
Temuan BPK 2016 itu.
Seharusnya itu bisa langsung ditindaklanjuti.
Saat itu.
Bahkan yang kita harus waspadai.
Bahwa juga di OJK sendiri ada usaha-usaha.
Untuk tidak membuat masalah ini meledak.
Ini bisa nampak ketika bahwa.
Jiwasraya sudah mengajukan.
Skema penyehatan di bulan Februari.
Baru di bulan September itu.
Keluar izin dari OJK untuk mendirikan anak perusahaan.
Dan sejumlah skema penyehatan lainnya.
Nah, di sini nampak OJK sendiri.
Meredam masalah ini.
Tapi karena ini sudah sedemikian besar.
Dan apabila saja ketika itu.
OJK segera memberi izin.
Pada Jiwasraya Putra.
Dengan empat mitra BUMN itu.
Sebetulnya kerugian tidak akan menjadi sebesar ini.
Tiba-tiba di RDP.
Dengan DPR kemarin.
Direksi menyebut angka 13 triliun.
Yang harus dia.
Tunda bayar sampai akhir Desember.
Kalau saja misalnya izin.
Beberapa skema itu bisa dipenuhi OJK.
Segera ketika itu.
Itu tidak menjadi sangat besar seperti sekarang ini.
Di sini OJK tidak punya sensitivitas.
Bahkan tidak tahu.
Tidak tahu apa yang harus.
Dia kerjakan di Jiwasraya.
Kalau kemudian ada pihak yang memanfaatkan celah ini.
Untuk memainkan aspek hukum itu tadi?
Ya, apa yang dilakukan Kejaksaan Agung.
Itu sudah pada jalur yang benar.
Ada sekian 10 orang yang sudah tercekal.
Meskipun belum ada tersangka.
Tapi nanti indikasinya tidak jauh.
Dari apa yang sudah dicekal itu 10 orang.
Hanya satu orang tercekal kemarin.
Bahwa dia sudah melunasi itu semua.
Nah, ini yang harus dikejar.
Karena yang saya dengar transaksi mereka di Jiwasraya itu cukup canggih.
Bahwa mereka tidak melakukan itu secara tertulis.
Hampir sebagian besar transaksi itu dilakukan by voice.
Dan itu harus dilakukan ada pemeriksaan forensik yang cukup cermat.
Karena satu tercekal kemarin diperiksa.
Dia dengan sangat percaya diri.
Dia menyatakan saya sudah lunasi semua itu.
Nah, di sinilah kecerdikan kejaksaan, BPK harus benar-benar diuji.
Dan kita semua harus mengawalnya.
Ke Bang Andre kalau gitu.
Bang, dari perspektif teman teman di DPR gimana?
Kalau kemudian nanti akan disusulkan juga pembentukan pansus.
Kacamata parlemen melihat kasus ini bagaimana sebenarnya?
Kacamata Komisi 6 ya.
Ya, waktu kemarin seminggu setelah Pak Erick dilantik menjadi menteri, kami bertemu dengan beliau.
Lalu setelah pertemuan itu saya bikin pernyataan rilis.
Agar beliau segera melaporkan ke penegak hukum.
Lalu hari Seninnya beliau langsung menanggapi dengan akan segera melaporkan.
Dan Rabunya kalau nggak salah di November 2019 ini beliau sudah minta waktu itu Tiko Wakil Menteri untuk melapor ke Kejaksaan Agung.
Untuk melengkapi mungkin laporan dari Mas Bonyamin.
Nah, setelah itu mulai jalan kan Kejaksaan Agung.
Dan kita di DPR, di Komisi 6 sudah membuat keputusan politik.
Keputusan politik pertama adalah meminta Kejaksaan Agung melakukan pencekalan.
Nah, setelah putusan politik Komisi 6 itu, kita mendengar beberapa hari kemudian Kejaksaan Agung melakukan pencekalan.
Lalu yang kedua, ini memang kalau melihat suasana kebatinan dari teman-teman Komisi 6.
Kenapa kita inginkan pansus?
Pertama karena ini harus ada usaha cepat untuk pertama menyelamatkan uang nasabah.
Bagaimana nasabah ini bisa dikembalikan uang.
Yang kedua adalah kita harus memastikan bahwa pelaku ini benar-benar kita seret dan kita bawa ke penjara.
Karena ini merugikan uang yang sangat luar biasa, fantastis ya.
Di triwulan ketiga saja kerugiannya udah 49 triliun.
Triwulan ketiga 2019 asetnya pun hanya 24-25 triliun.
Itu mismatchnya udah luar biasa.
Nah, yang jatuh tempo itu Pak, kalau tidak salah udah
16 T, Pak. 16 T sampai akhir tahun ini. 16 Ya, 16 T. T sampai 2020.
Dari 16 T itu.

16 T itu saya ingin sampaikan dalam rapat Komisi 6 dengan Jiwasraya.
Mereka menyampaikan bahwa mereka sudah ikhtiar melakukan beberapa terobosan.
Yang pertama adalah mereka sedang dalam tahapan negosiasi dengan 4 atau 5 investor yang akan menyuntikkan dana ke Jiwasraya.
Menyehatkan kembali begitu ya?
Yang kedua adalah kita sudah minta mereka mengumpulkan uang cash ya untuk membayar segera nasabah yang prioritas.
Jiwasraya sudah menyanggupi ada 5 triliun yang akan dibayarkan oleh Jiwasraya dalam waktu dekat ini kepada nasabah.
Nah, untuk itu kita tentu akan mengevaluasi ya.
Apakah bentuk panja atau pansus, tapi saya sampaikan suasana kebatinan di Komisi 6 menginginkan pansus. Ya.
Nah, tapi tentu ada tahapannya.
Nah, tanggal 13 Januari nanti kita sidang pertama paripurna pembukaan masa sidang 2022.
Setelah itu kita akan segera agendakan rapat gabungan dulu.
Rapat gabungan antara Komisi 6, Komisi 11 bersama dengan Jiwasraya, OJK, Menteri BUMN dan Menteri Keuangan. Nah,
Dalam rapat itu kita akan genjot habis.
Ya, pertama ya soal dana yang sudah siap itu kapan dibayarkan.
Yang kedua, tentu kita akan menanyakan peran OJK yang kalau kita lihat seakan-akan ini organisasi yang begitu menikmati uang rakyat.
Gajinya besar, fasilitasnya luar biasa, kerjanya nggak kelihatan.
Kenapa saja mereka berapa tahun ini ngapain aja lu gitu loh.
Kok sampai membiarkan kasus Jiwasraya ini sampai seperti ini.
Apa yang dilakukan oleh OJK?
Ojk harus mempertanggungjawabkan hal ini.
Nah, makanya ini yang kita butuhkan pansus supaya juga meringankan dan mempercepat kerja penegak hukum.
Dan juga kita ingin memastikan nih uang nasabah bukan hanya pelakunya ditangkap.
Diseret ke penegak hukum, tapi uang ini harus kembali gitu.
Nah, kadang-kadang proses hukum agak sulit menyentuh orang-orang kuat.
Orang orang kuat yang mungkin dia punya uang banyak, punya koneksi kuat, sehingga mereka bisa nggak tersentuh.
Tapi kalau dengan pansus, siapa pun kita libas demi kepentingan bangsa dan negara gitu.
Bang Andre udah mulai kode-kode nih ya.
Oke, kalau gitu nanti kita akan bahas lebih lanjut.
Kalau kemudian pansus ini dibentuk, apakah juga nanti akan ada kepentingan politik di dalamnya?
Dan bagaimana juga kemudian Bang Boy nanti menilai dalam waktu 2 bulan ini apa sesuatu yang baru yang akan ditemukan oleh Kejaksaan Agung terkait kasus ini?
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini masih dengan Bang Andre dan Pak Irfan dan juga Bang Boy.
Saya ke Pak Irfan. Pak Irfan, kalau sudah gagal bayar begini sebenarnya kalau dari perspektif analisa Anda, bagaimana kemudian untuk membuat ini kembali apa ya?
Ya seperti itu tadi, menyehatkan kembali, menyelamatkan uang nasabah.
Skema yang sudah diajukan oleh pemilik Jiwasraya dalam ini Kementerian BUMN maupun manajemen.
Di antaranya yang pertama adalah membentuk anak usaha tadi yang dimaksudkan sebagai, saya koreksi Pak Bunyamin, bukan untuk memonopoli.
Dia hanya menggunakan pasar dari 4 BUMN mitra itu tadi yang akan dijadikan basis pemasaran produk-produk Jiwasraya.
Yang pada dasarnya itu nanti akan didivestasi kepada asing.
Ya, semacam ijon lah.
Kita punya lahan 4 BUMN itu, Telkom dengan 200 juta pelanggannya, kereta api dengan 100 juta penumpangnya, dan seterusnya.
Itu akan dijadikan pasar untuk memasarkan produk Jiwasraya.
Kemudian didivestasi asing.
Nah, itu seperti di forward lah, di ijon lah gampangnya begitu.
Karena untuk mengharapkan penjualan langsung terus dapat uang itu nggak akan mungkin dalam waktu dekat.
Holdingisasi ini yang juga belum jelas karena siapa holdingnya, lantas kemudian dikabarkan akan menerbitkan surat utang.
Jadi kembali lagi utang dibayar utang begitu kan.
Jadi holdingisasi itu masih belum nampak.
Yang berikutnya financial reinsurance, kemudian ada portfolio transfer, bisnis bisnis yang tidak sehat dipindahkan ke orang lain begitu.
Tapi dari keempat itu yang saya yakini akan memberi hasil cepat itu adalah.
Perusahaan tadi itu quick win itu.
Itu quick win nyata.
Tapi lagi-lagi OJK-nya itu lambat, nggak sensitif.
Ketika itu diajukan dia lambat-lambat yang mungkin maksudnya untuk menunda masalah ini tidak akan menonjol, tidak akan meledak seperti ini gitu kan.
Nah, yang ternyata yang terjadi ya sudah kita lihat sama-sama.
Kenapa mereka OJK ini lambat dan menunda, Bang?
Saya tanya sama bapak ini.
Ya, karena mereka.
Karena kan ini OJK ini komisionernya gajinya besar, fasilitasnya besar, karyawan juga besar.
Ngapain saja mereka itu?
Karena mereka sendiri yang memberi izin saving plan itu bisa diloloskan.
Karena saving plan itu syaratnya adalah kondisi perusahaan dalam keadaan sehat.
Sedangkan neracanya itu pun mereka rekayasa. Bertahun-tahun.
Nya juga termasuk ini siapa yang menerima juga.
Oh iya, ada di situ.
Ada di situ?
Kenapa mereka tunda ini supaya tidak meledak?
Karena mereka lah yang memberi izin saving plan itu.
OJK ini, otoritas itu yang memberikan.
Jadi yang harus diperiksa ini OJK.
OJK yang memberi izin saving plan dan OJK yang menghalangi proses penyelamatan ini.
Oke, dengan mekanisme nanti dibentuk juga pansus oleh DPR ini, apakah kemudian ini bisa membuat ini semakin optimal begitu?
Ya, yang kita harapkan pansus ini betul-betul akan fokus kepada usaha penyelamatan dana nasabah.
Yang juga sebaliknya kita khawatirkan kalau ini menjadi sarana tuh sandera menyandera kan.
Yang kemarin kan isunya bahwa ini ada hubungannya dengan masa lalu.
Ya, yang sekarang tidak mau terlibat kemudian digeser masa lalu.
Ya di kekuasaan yang lama.
Mungkin saya tambahkan Pak sedikit ya.
Suasana kebatinan yang saya rasakan tidak ingin menyalahkan siapa-siapa.
Pansus itu murni benar benar dibentuk dalam rangka DPR ingin.
Menyelamatkan uang nasabah.
Tidak akan dibawa ke unsur politik apakah ke Pak Jokowi atau Pak SBY, nggak ada.
Yang suasana kebatinan kita hanya untuk menyelamatkan uang nasabah agar nasabah bisa mendapatkan haknya.
itu yang pertama
Yang kedua, kita ingin mengurai benang kusut.
OJK ini ngapain saja, kok Anda begitu lemah, Anda begitu lamban, itu kedua.
Yang ketiga tentu kita memberikan masukan masukan ke depan.
Cari permasalahan, ada usulan-usulan untuk memperbaiki ke depan, dan yang pasti terakhir itu menangkap pelaku yang merugikan negara ini.
Dengan adanya pansus, mungkin mereka pertama penegak hukum tentunya akan menjadi lebih kencang lagi ya.
Tapi kita kan nggak bisa menampik, Bang Andre, kalau kemudian ini juga akan diseret ke kepentingan-kepentingan politik itu tadi.
Bagaimana menjawab ini?
Ya makanya ini yang saya rasakan di. Ya, ini yang harus
Ini pemilu masih lama, Mas.
Nggak ada hubungan dengan politik menurut saya karena pemilu itu masih 5 tahun lagi.
Sekarang saatnya kita bekerja benar-benar menyelamatkan uang nasabah dan memastikan nih penjahat, bandit yang terlibat harus diseret ke meja pengadilan.
Yang kita mau cegah itu kalau terjadi bola liar bahwa ini kemudian ke mana mana.
Pastikan bahwa bola liar ini tidak akan ingin geser ke masa lalu.
Sebelum pansus ini pun dibentuk tentu.
Dan juga kita mungkin akan koordinasi juga dengan pemerintah.
Sampai mana ini pansus ini?
Supaya jangan menjadi bola liar yang jadi kepentingan politik.
Kita tidak ingin pansus ini seret-seret politik.
Kita ingin pansus ini kalaupun jadi ya.
Ya, kalaupun nanti fraksi-fraksi semua mendukung.
Kalau jadi ya pansus ini benar-benar membantu menyelesaikan.
Mencari masalah baru lagi gitu.
Sejauh ini berapa yang mendukung, Bang?
Yang jelas sesuai yang disampaikan oleh Wakil Ketua DPR, Bang Sufmi Dasko ya.
Bahwa sudah ada tiga fraksi yang menyatakan ingin mendukung.
Kemarin saya umroh ketemu Pak Rahmat Gobel.
Beliau wakil ketua DPR dari Nasdem yang koordinator Komisi 4, 5.
Beliau juga menyampaikan bahwa sikap Nasdem belum resmi.
Mereka akan melakukan internal.
Tapi yang sudah jelas itu fraksi Gerindra kita akan mendukung dalam rangka.
Dan saya sudah bicara sebagai anggota DPR, Pak, dengan Menteri BUMN Pak Erick Thohir secara informal.
Pak Erick juga mendukung.
Tapi memang harus kita batasi, kata beliau.
Jangan sampai ini merusak industri keuangan kita.
Saya senang-senang aja.
Ini kalau semakin banyak yang royok akan cepat tuntas.
Kan saya juga pengalaman tahun 97 jadi DPRD.
Suatu kasus itu bisa kemudian dibawa ke pengadilan setelah saya waktu itu juga mengkombinasikan.
Karena dulu belum ada hak penyelidikan.
Saya komunikasikan rapat kerja dengan rapat-rapat dengar pendapat.
Akhirnya bisa membawa dua orang.
Zaman Orde Baru sudah lumayan lah DPRD bisa membawa dua orang ke penjara itu.
Nah, dari sisi ini juga harus kita perhatikan.
Bahwa kasus Jiwasraya ini membodohkan generasi kita juga.
Jadi saya punya teman polisi yang mau SMA tahun ini sudah menabung di Jiwasraya.
Dengan mestinya dia bisa dapat duit 25 juta.
Sampai jungkir balik karena tidak cair.
Kemudian harus seperti apa?
Dia mau nyekolahkan anaknya yang levelnya juga level sekolah maunya ya agak sekolah yang bonafit gitu lah.
Tapi nggak bisa karena kemudian tidak sudah jatuh tempo pada saat ini mau masuk sekolah dari SD sampai SMP.
Cuma 25 juta, tapi bagi seorang polisi bawahan kan sangat berarti itu.
Justru saya membayangkan ini kan bisa jadi yang Jiwasraya yang berkaitan dengan sistem apa istilahnya asuransi pendidikan itu.
Bisa jadi banyak dan waktu di Bumi Putra juga banyak itu.
Nah, inilah yang nampak kemudian tidak diperhatikan juga.
Mestinya pemerintah juga harus tahu memastikan yang khusus asuransi pendidikan ini harus segera dibayarkan yang utama.
Jangan sampai nanti malah justru karena ini proses lobby-lobby malah yang dibayarkan adalah yang orang-orang kaya dan kemudian kepentingan.
Ini yang sudah kami garis bawahi.
Bahwa kami dalam rapat terakhir dengan Jiwasraya.
Jiwasraya sudah bilang siap.
kita ingin sudah mengeluarkan keputusan
kita ingin sudah mengeluarkan keputusan
Sudah mengeluarkan keputusan politik.
Kita minta yang dibayarkan prioritas itu orang-orang yang seperti ini sampaikan oleh Mas Bonyamin.
Dan juga gini, Berkaitan dengan Asuransi pendidikan begitu ya.
Berkaitan dengan ojek.
Sebenarnya OJK itu kan sudah ada peraturan nomor 2 tahun 2014.
Dan juga peraturan nomor 73 tahun 2016 tentang mengawasi bagaimana bisnis asuransi.
Nah, kalau ini seperti di perbankan, OJK itu melakukan seperti perbankan, itu tiap 2 bulan, 3 bulan ada laporan apa yang dilakukan.
Sistem neraca segala macam.
Ketika ini ditabrak, OJK memang diam aja. Nah,
Memang harus dipansuskan OJK ini.
Apa yang dilakukan gitu.
Padahal saya merumuskan aja kemarin dari asuransi Jiwasraya itu misalnya dalam melakukan investasi menunjuk manajer investasi yang tidak kompeten.
Ini dibiarkan oleh OJK.
Padahal nggak boleh kan, ini pasti nggak boleh.
Wong ini Jiwasraya mestinya kan ke Bahana Sekuritas sama-sama BUMN.
Atau Bahana Investama.
Terus yang kedua misalnya membiarkan transaksi saham oleh manajer investasi tanpa akte notaris.
Pinjaman bank aja harus notaris, harus ada jaminan.
Tidak dalam jangka waktu 3 hari aja ketahuan OJK udah diberi sanksi.
Ini dibiarkan aja sampai sekian tahun, 4 tahun.
Terus juga kemudian membeli saham saham dengan risiko tinggi sehingga berisiko rugi tinggi.
Ini udah pasti.
Tapi alasannya manajemen risiko tinggi pasti keuntungan tinggi.
Itu OJK kan ilmunya masa nggak nyampe ke situ.
Tidak hati-hati, tidak melakukan manajemen resiko.
Itu juga tidak dilakukan, dibiarkan aja.
Sehingga melanggar tadi peraturan OJK.
Nomor 5 itu membiarkan manajemen investasi melakukan transaksi saham berisiko tinggi dari 21 perusahaan.
Meskipun ini sebagian BUMN, tapi ternyata sudah digoreng oleh orang.
Dan ini bahkan hanya dengan transaksi yang agak besar ini membayar 3,9, dijual lagi cuma laku 1,2 T dan merugikan 2,7 T.
Bang Boy, kita juga akan nanti mencari tahu bisa tidak kemudian dari apa yang tadi disebutkan.
Siapa kemudian aktor intelektual yang mengontrol kasus ini sehingga kemudian menjadi skandal besar seperti ini?
Tapi kita tahan dulu, kita mencoba untuk memantau situasi terkini dari gedung KPK di Kuningan, Jakarta.
Ada pernyataan dari Komisioner KPU Arief Budiman.
Dengan inisial Pak WS sedang dilakukan pemeriksaan.
Kami juga mengkonfirmasi diperiksa untuk perkara apa, bersama siapa, dan seterusnya.
Beliau hanya mendapatkan informasi hari ini yang diperiksa 4 orang.
Tapi terkait dengan pemeriksaannya apa, beliau juga belum tahu.
Jadi akan diberikan keterangan besok.
Jadi setelah proses pemeriksaan 1 kali 24 jam, besok siang direncanakan KPK akan memberikan keterangan pers bersama-sama dengan KPU, kemungkinan akan diundang ya.
Kemungkinan direncanakan KPU akan diundang dalam konferensi pers tersebut.
Jadi hari ini kita hanya dapat mengkonfirmasi memang benar yang sedang diperiksa adalah Pak.
WS. Pak Arif, apakah disampaikan terkait misalnya uangnya berapa atau penangkapannya di mana, sempat dikonfirmasi nggak, Pak? Kenapa? Penangkapannya di mana, TKP-nya, uangnya berapa, sempat dikonfirmasi nggak? Sempat disampaikan.
Juga baru dengar tadi sore ada OTT salah satu anggota KPU gitu.
Jadi saya juga tidak bisa menjelaskan detail di mana dan bagaimana penangkapannya.
pak ws lagi bertugas di luar ya
Pak WS lagi bertugas di luar ya, Pak? Pak WS lagi bertugas di luar.
Hari ini memang jadwalnya akan bertugas keluar.
ke babul ya
ke babul ya
Belitung. Sikap KPU gimana, Pak? Ini kan Menyambut Pilkada 2020. Kenapa?
Oh, enggak.
Ada kaitannya nggak, Pak?
Enggak ada kaitannya.
Respon KPU, kalau KPU akan tetap bekerja sama, prinsip terbuka ya.
Jadi kalau KPK membutuhkan keterangan, membutuhkan data, membutuhkan apa pun dari KPU, kami sangat terbuka.
Pak, untuk posisinya Pak Hoy sendiri bagaimana?
Belum, kan kita tunggu besok.
Jadi kami juga menanyakan statusnya apa, ya statusnya malam ini baru terperiksa.
Statusnya baru akan disampaikan besok setelah proses pemeriksaan penyidikan ya.
Penyelidikan 1 kali 24 jam.
Kita tunggu besok dulu.
Pak, ke Belitung itu Pak Di sini KPU belum bersikap gitu.
KPU ya. Pak, Jobdesk Pak Wahyu sendiri, Pak, kaitannya dengan apa?
Pak Wahyu kalau divisinya dia menangani sosialisasi dan partisipasi masyarakat.
Ada wakil ketua divisinya. Ini bukan yang pertama kali ya, Pak? Kenapa? Ini kan bukan yang
Pertama kali untuk korupsi di KPU. Apakah juga rawan, Pak, korupsi terhadap di KPU?
Enggak, kan kita belum tahu kasusnya apa.
Kan kita tunggu 1 kali 24 jam, kita baru tahu ini kasusnya apa.
pak ini kan penangkapan kedua yang dilakukan kpk dua ribu delapan belas lalu
2018 lalu itu ada Pak, ya enggak, maksudnya sebelumnya ada Pak Mulyana juga ditangkap komisioner KPU.
Bukan.
Maksudnya ketika berulang dua kali, apa sikap KPU untuk menyikapi?
Enggak, nanti kita tunggu besok.
Pasti jadi TSK, Pak. Setelah besok, Pasti jadi TSK, Pak.
Ya kita tunggu besok.
Iya, pasti, Pak.
Yang meriksa aja tadi saya tanya belum Pak, kita tunggu besok.
Pastiin Pak, besok PSK.

Kita mau menjelang pilkada 2020.
Oh enggak, pilkada tetap jalan sebagaimana tahapan yang sudah disusun.
Pak, untuk sosialisasi, Pak, kalau misalnya Pak Wahyu itu ditangkap, siapa yang akan menggantikan prosesnya?
Sudah ada di setiap divisi itu ada wakil ketua divisinya.
Nanti wakil divisinya yang akan menjalankan tugas-tugasnya.
Ada kaitannya dengan dana sosialisasi yang dia ini di job desk-nya, Pak?
Nanti kita tunggu hasil pemeriksaan.
Kita baru saja mendengarkan keterangan pers dari 4 komisioner KPU yang saat ini berada di gedung KPK Jakarta.
Tadi dikomandoi oleh Arief Budiman dan juga ada Ilham Saputra, ada Hasyim Asyari dan Pramono Ubaid.
Tadi mendampingi untuk memberikan keterangan terkait dengan terperiksa Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Kalau saya tidak salah, yang saat ini masih diperiksa oleh KPK terkait dengan OTT atau operasi tangkap tangan yang berlangsung hari ini.
Kita akan tunggu bagaimana kemudian konfirmasi lebih lanjut dari KPK.
Seperti yang disampaikan oleh Arief Budiman, 1 x 24 jam dalam proses penyelidikan.
CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Ya, oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Bang Boy tadi sempat menyatakan bahwa kemudian otoritas OJK ini juga yang bisa dimintai pertanggungjawaban penting begitu tentang ini.
Bagaimana kemudian kita bisa berpijak dari ini?
Untuk melihat siapa kemudian orang orang yang terlibat setelah ini.
Atau ada orang besar mungkin yang seperti Bang Andri bilang tadi, bagaimana kemudian men-trace ini?
Ya, kan ini membeli saham.
Dan membeli saham itu berarti kan ke bursa.
Nah, bursa sana itu ada pemain broker, ada juga istilahnya tukang goreng.
Nah, ini ternyata juga berkisar dari orang itu aja yang tidak sampai.
Lima orang itu tukang goreng saham itu.
Bahkan hanya tiga.
Dan nyatanya betul ini setidak-tidaknya dari tiga entitas itu ada yang pemain saham, penggoreng saham itu sejak tahun 98.
Jadi ya men-tracingnya gampang.
Kemudian pasti ini tidak semata mata hanya bisnis rugi dan untung.
Sama sekali bukan.
Karena nanti kalau ujungnya ini duitnya diikuti, pasti ada yang nampung keuntungan itu.
Karena misalnya beli saham PT Semen Baturaja.
Ini kan duit juga tidak nyampe ke Semen Baturaja.
Duit ini kan nyampe hanya di broker ini aja.
Dan itu sebenarnya gampang kok, Semen Baturaja itu rugi kok, saham kok dibeli.
Pasti turun harga berikutnya.
Ikut dibeli karena apa?
Membeli dari orang yang megang.
Kalau yang megang ini bisa berkolusi, bersekongkol dengan pemilik uang ini, maka terjuallah saham yang di tangannya dia.
Kan hanya semata-mata itu.
Nah, orang berani goreng saham yang banyak itu, ini kan juga butuh modal.
Nah, ketika butuh modal ini.
Kan ketika dia tidak punya gambaran siapa yang akan membeli, tidak berani megang saham yang banyak.
Nah, di sinilah gampangnya nanti aparat penegak hukum.
Siapa yang standby buyernya yang kemudian tahu bahwa ini akan membeli saham itu.
Nah, ini aja.
Kalau orang-orang Jiwasraya ini orang yang bagus niatnya, perusahaan ini adalah miliknya juga dia, miliknya negara.
Dia pasti akan mengamankan uang itu.
Tapi kok kemudian membelanjakan dengan sebegitu sembrononya.
Kan gitu kan.
Sehingga rugi kok sampai di angka.
70%. 12 triliun, ruginya sampai 8 triliun.
Nah, ini pasti dan juga yang menjual saham tadi juga memang sudah tahu nanti akan dibeli oleh Jiwasraya.
Jadi ini memang sudah, kalau menurut saya pemahaman hukum ini persongkolannya sudah betul-betul sudah sejak awal by design.
Supaya bisa membeli saham-saham di sana yang nanti akan digoreng, ini harus jadi duit.
Ini. Itu ada dua ruh yang ditabrak.
Yang pertama, ini saving plan ini kan unit link.
Berkaitan dengan saham.
Ini tidak boleh menjanjikan keuntungan.
Kedua juga ini tadi.
Yang namanya kontrak asuransi.
Polis membayar premi itu.
Kalau putus kontrak ya malah duitnya hilang.
Dan keuntungan yang dapat.
Ini dua ditabrak.
Memindahkan duitnya ke Jiwasraya.
Orang yang di deposito pun juga berbondong-bondong ke sini.
Itu yang terjawab.
Dengan antara Komisi 6 bertemu dengan nasabah.
Ada 7 bank ya.
Yang terlibat dua bank pemerintah.
BTN dan BRI dan sisanya bank swasta ya Ki.
Itu mereka itu.
Oleh pihak bank untuk.
Jadi bank yang.
Untuk memindahkan deposito mereka.
Nah, itu juga akan jadi pertanyaan kita.
Kalau ada pansus, banknya akan kita panggil.
Itu langkah langkah yang akan juga dilakukan oleh pansus.
Mestinya bank itu kan malah mempertahankan.
Dana pihak ketiga di situ.
Ya, deposito kan tabungan.
Karena ini menjadi kesehatan banknya sendiri.
Malah dia dengan relanya diberikan ke orang lain.
Itu sesuatu yang tidak nalar.
Singkat saja Pak Irfan.
Bagaimana dengan optimistis ini?
Apakah kemudian ini bisa membuka tabir itu?
Saya kira ini akan terungkap ya.
Dan ini bukan hanya menyangkut.
OJK di masa kini.
OJK jilid 1 itu juga harus diperiksa.
Karena mereka lah yang memberi izin.
Ingat bahwa itu harus perusahaan yang sehat.
Dan untuk membuat itu sehat.
Dibuka aja bahwa ada.
Oknum OJK yang justru mendorong.
Bumiputera untuk membeli saham-saham yang dikelola oleh Optima. Malah ada oknumnya malah.
Termasuk fee yang tadi disetorkan.
Itu ke pihak tertentu ya.
Sayang sekali waktu.
Kita lebih lanjut menunggu seperti apa yang tadi disampaikan oleh Jaksa Agung.
Yang akan ditunggu untuk kemudian mendalami.
Investigasi ini lebih komprehensif begitu.
Bang Andre, terima kasih.
Pak Irfan, terima kasih.
Bang Boy, terima kasih.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali.
Usai jeda tetap bersama kami.
sampai jumpa lagi